Pelarangan impor pakaian bekas ilegal.
Oleh pemerintah, nyatanya pakaian bekas masih diminati oleh sebagian.
Masyarakat. Bahan yang berkualitas dan tentunya harga yang murah membuat masyarakat masih memburu pakaian impor bekas ini yang dianggap sampah oleh pemerintah. Di Pasar Bahari.
Berkesan Kota Ternate pada Senin, pakaian bekas masih terpantau dijual bebas. Mulai dari celana, kemeja, hingga kaos masih diperjualbelikan. Pedagang menyebut.

Asal muasal dari pakaian yang mereka perdagangkan. Kasihan juga, Pak, kalau ditutup, kan masyarakat ini juga harus pulang kampung atau cari ini. Kalau boleh jangan ditutup, Pak, karena ini mata pencarian satu-satunya.
Aparat penegak hukum pun sejauh ini masih melakukan penyelidikan untuk memastikan pakaian yang diperoleh pedagang ini.
Sementara di Kabupaten Lombok Timur, para pedagang mengaku was-was jika pemerintah memberlakukan pelarangan impor pakaian bekas ilegal.
Selain karena satu-satunya mata pencarian mereka.
Dengan adanya pakaian bekas dianggap membantu masyarakat kurang mampu untuk mendapatkan pakaian berkualitas dengan harga murah.
Momen bulan Ramadan pun membuat warga berbelanja pakaian bekas untuk kebutuhan Lebaran nanti.
Mereka mengaku tidak khawatir akan penyakit yang menyertai pakaian bekas impor tersebut.
Karena murah.

Menanggapi hal ini, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan bersama Menteri Koperasi dan Usaha Kecil dan Menengah Teten Masduki.
Senin pagi menggelar pertemuan untuk membahas impor pakaian bekas.
Mendak mengakui banyaknya pelabuhan kecil atau jalan tikus menjadi kelemahan penegakan pengawasan di pintu masuk Indonesia.
Sementara Teten Masduki mengatakan akan membuat pembatasan atau restriksi terhadap produk impor.
Impor barang bekas itu menurut undang-undang tidak.

Yang kita perang ini selundupan. Selundupan.
Jadi ilegal. Yang masuk melalui jalan-jalan tikus itu.
Karena aturan nggak boleh, jadi maksudnya ilegal. Sudah nggak boleh, kedua ilegal.
Itu yang kita musnahkan.
Yang tadi kita sepakati dengan Pak Mendag, kita perketat.
Jangan sampai penyelundupannya terus masuk.
Tidak mungkinlah produk lokal bisa bertahan, bisa bersaing di pasar lokal.
Kalau pakaian bekas ilegal ini masuk.
Karena mereka kan ke sini masuknya sebagai sampah.
Baik Zulkifli maupun Teten saat ini masih belum merinci aturan apa yang akan mereka keluarkan.
Keduanya mengklaim upaya pemerintah ini untuk melindungi produk UMKM dalam negeri. Ayu Ting Ting boleh.
Tim Liputan CNN Indonesia.